Kayaknya dia nggak pede ketemu sama saya dah.
Sabar nape sih lu?
yang penting ada duduk
Jangan lihat nyaknya.
Beda sama nyaknya.
Makanan yang dibeli Bu Puput.
Kurang begitu enak.
Banyak sisanya dong setiap hari.
Di kantor mah mana pernah ada sisanya.
Enak nggak enak, tetap aja abis.
Ah, Minah mau bikin ini, Kang.
Pasti karyawan senang.
Emangnya Bu Puput pesan makanan dari siapa sih?
Papa, mama mau ke mana?
Mau ke rumahnya Ibu Puput.
Ibu Puput hamil.
Makanya kamu cepet-cepet deh deketin si Kelly.
Mama suka loh sama dia.
Sawangan separohnya tuh ya punya dia nih.
Sekarang nih dia lagi bangun kolam pemancingan.
Kaya kagak tuh?
Nya, jangan.
Aja ngobrolnya yuk.
Ayo. Iya.
kaya ganda tuh

nah kawis kaget saya kotor
udah nur kebet kue
Kakak pacaran aja sama Kak Kelly.
Baru juga ketemu sekali, Dek.
Gak bisa dibikin-bikin, Kak.
Kalau baiknya dibikin-bikin.
Luar biasa deh pokoknya.
Perfect gitu loh.
Biar gue aja yang jadi tumbal.
Jodohin Kelly sama gua.
Ini bentuk pertolongan gua.
Nanti gue cariin yang oke.
Nyariin gua yang oke.
Lu nyariin diri lu sendiri aja.
Kenapa dapet nyariin gua?
Bukannya nggak dapet.
Biar lu udah bener-bener settle.
Biar gue gak jadi tumbal lo lagi.
Jangan pacar-pacaran dulu ya.
Giliran kakak ngomongin cewek terus.
Kamu kalau mau pacaran.
Lu aja SMA udah pacaran kali.
Bisa gak sih lo gak usah komplain?
Iya, lu nasehatinnya jangan di depan.
Gua.
Emosian nih sekeluarga.
Di.
emosi ya nih sekeluarga
Si Kicit nih udah ada yang demenin tiga orang.
Mak, lama amat sih. Kayaknya dia nggak pede ketemu sama saya dah.
Cakep kan cucu gue?
Kenalin, namanya Selvi.
Nama lu tuh Kicit, bukannya Kiki.
Oh, gue kagak tahu sih.
Saya pesen lebih banyak lagi ya, Bu.
Puput hamil, Bu.